Semua angka-angka membaik.
Yang pertama mungkin ada 2 hari ya berselang.
Kasus kematian tidak ada dalam kasus COVID ini.
Tanggal 26 dan tanggal 2.
Yang kedua, tadi diputuskan karantina yang 14 hari menjadi 10 hari.
Dan yang 10 hari menjadi 7 hari.